Nah, ini juga artinya ada dua ya. Yang pertama dari pihak pemerintah mengetatkan.
Apakah luka-luka, karena ada 5 luka ya, yang harus menjadi catatan ada 5 luka.
Bikin jadi 2 unit.